Berikutnya, Saudara, polisi lukai debt collector.
Saudara, seorang polisi terlibat penganiayaan setelah cekcok dengan penagih utang atau debt collector.
Sempat masuk dalam daftar pencarian orang, polisi tersebut akhirnya menyerahkan diri.
Cekcok antara seorang polisi dan kawanan debt.
Kolektor di sebuah lokasi parkir mal pada hari Sabtu berbuntut panjang.
Saat itu kawanan debt collector bermaksud mengambil paksa mobil Aiptu FN.
Yang disebut menunggak cicilan sejak tahun 2022 lalu.
Namun kedua pihak terlibat kontak fisik hingga polisi yang diketahui sebagai Aiptu FN.
Terlibat penganiayaan terhadap salah satu debt collector yang mengakibatkan luka di sejumlah bagian tubuhnya.
Usai kejadian, Aiptu FN sempat masuk dalam daftar pencarian orang.
Namun kemudian menyerahkan diri ke Polda Sumsel.
Ia kini diperiksa dalam proses penyelidikan kasus penganiayaan dengan status sebagai terperiksa.
Sementara pihak kuasa hukum keluarga Aiptu FN juga sempat melaporkan tindakan kawanan debt collector.
Yang dinilai menghadang mobil Aiptu FN untuk diambil paksa dengan mencoba merampas kunci mobil.
Kini proses hukum terhadap Aiptu FN dan kawanan debt collector yang saling lapor masih dalam penyelidikan polisi.
Dengan pemeriksaan saksi dan pengumpulan alat bukti.